Persipura Jayapura melakukan latihan perdana bersama pelatih baru Wanderley Machado da Silva.
Menggantikan Tistiadi yang memutuskan mundur setelah tim Mutiara Hitam alami dua kali kekalahan.
Pelatih baru tim Persipura, Wanderley Machado da Silva,
Rabu pagi mulai melatih tim Mutiara Hitam di Stadion Mandala Jayapura.
Dalam latihan perdananya, Wanderley Machado da Silva hanya melakukan latihan ringan.
Dalam latihan itu, sesekali pelatih asal Brazil ini terus memberikan motivasi.
Agar pemain dapat bermain sesuai dengan permainan mereka.
Bagus, mereka tidak perlu banyak belajar. Mereka cuma bisa kembali apa yang mereka lakukan dari dulu seperti biasa saja. Wanderley Machado da Silva sebelumnya pernah memperkuat Persid Jember.
Dari 2003 hingga 2005.
Dan Persibo Bojonegoro di musim 2006.
Ia juga pernah melatih PSMS U21, Produta FC, Persibo, dan Perseman Manokwari.
Albert Matatula, Jayapura.